Pasca pengumuman penundaan F1 Powerboat Lake Toba 2023 karena faktor cuaca,
Sekitar 2.100 penonton berbayar di venue dan di tribun utama di Pelabuhan Mulia Raja Napitupulu meninggalkan lokasi.
Kepadatan penonton tampak di pintu keluar venue utama.
Selain di venue utama, penyelenggara lomba InJourney juga menjual tiket menonton 50.000 untuk 2 hari di Bukit Pahoda.
Penonton telah membeli tiket menonton di sana.
Karena batal menonton pertandingan internasional untuk pertama kali di Indonesia ini, sejumlah penonton kecewa dan pasrah.
Padahal mereka telah membeli tiket Rp500.000 untuk 2 hari perlombaan pada Sabtu dan Minggu.
Kekecewaan akibat penundaan F1 Powerboat Lake Toba 2023 juga dirasakan penonton yang membeli tiket di lapak berbayar milik warga.
Kafe, rumah makan, restoran, dan hotel.
Mereka hanya membayar Rp100.000 per orang.
Ya, besok datang.
Lagi diharapkan untuk pengunjung tadi diimbau untuk datang lebih cepat.
Open gate-nya jam 7 karena qualification race-nya jam 8.
Sebenarnya namanya juga cuaca ya, dan Danau Toba juga tidak bisa diprediksi dan itu kondisi alam.
Ya, kita sebagai penonton mungkin sedikit kecewa, tapi ya demi keselamatan para driver.
Ya banyak sih.
mungkin karena cuaca kali ya
Kali ya. Kakak sendiri merasa?
Kecewa sih sebenarnya.
Tapi cuman kalau memang itu yang terbaik mau gimana.
Ya, insya Allah.
Akibat penundaan kualifikasi F1 Powerboat 2023, para penonton diimbau untuk datang lebih pagi pada hari Minggu untuk menonton babak kualifikasi.
Sorenya, jadwal utama perlombaan masih dijadwalkan sesuai waktu pada pukul 3 sore waktu setempat.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Toba, Sumatera Utara.